Saudara, PDI Perjuangan akan membahas sikap politik apakah akan bergabung dengan pemerintahan Prabowo Gibran atau tidak dalam Rakernas kelima.
Namun, keputusannya bisa diambil di Rakernas ataupun Kongres.
Rakernas kelima PDIP di Ancol akan mengagendakan masukan dari 4.000 kader dari tingkat ranting hingga DPD.
Salah satu yang dibahas yakni sikap partai apakah akan berada di dalam atau di luar pemerintahan Prabowo Gibran.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto mengatakan, sikap politik terhadap pemerintahan Prabowo Gibran akan dibahas di Rakernas 24 hingga 26 Mei 2022.
Namun, keputusan politiknya bisa saja diambil di Rakernas nanti atau bisa juga di Kongres tahun 2024.
Informasi lebih lengkap terkait dengan pelaksanaan hari pertama Rakernas PDI Perjuangan di kawasan Ancol, Jakarta Utara akan kami tanyakan langsung.
Bersama dengan jurnalis Kompas TV Fedriska Ananda di sana.
Rakernas PDI Perjuangan akan digelar mulai hari ini hingga tanggal 26 Mei 2022.
Lalu apa saja agenda Rakernas PDIP di hari pertama hari ini?
Ya, selamat pagi Imron dan juga saudara.
Untuk agenda dari pembukaan Rakernas hari ini adalah pembukaan rangkaian Rakernas yang akan berlangsung selama 3 hari hingga tanggal 26 mendatang.
Ini nanti agenda ataupun rangkaian Rakernas ini akan dimulai diawali dengan sholat Jumat terlebih dahulu pada pukul 11 siang nanti.
Dan juga nanti akan kemudian dilanjutkan dengan rangkaian rangkaian pembukaan.
Kemudian seperti registrasi peserta dan juga nanti akan lebih kepada pembukaan saja terlebih dahulu.
Namun nanti menjelang pembukaan Rakernas pada siang hari nanti pukul
Ini dari DPP Partai PDI ini nanti akan melaksanakan konferensi pers terlebih dahulu pada pukul 10.30.
Sehingga kami juga saat ini masih menanti.
Ini dari petugas-petugas juga masih menyiapkan terkait dengan venue di Beach City di Ancol, Jakarta Utara ini.
Dan kalau misalkan kami dapatkan informasi juga, Imron dan juga saudara, nanti akan ataupun konferensi pers ini akan dipimpin oleh Sekjen Partai.
PDI Perjuangan yakni Hasto Kristianto.
Berkaitan dengan perolehan suara PDI Perjuangan di pemilihan atau pemilu 2024 yang lalu.
Apakah pada Rakernas kali ini juga turut dibahas terkait dengan melorotnya suara PDIP di pemilu 2024, Rizka?
Ya, Imron, terkait dengan melorotnya suara dari PDI Perjuangan ini sebetulnya sudah menjadi atensi dari PDI sejak kemarin, bahkan sebelum Rakernas ini.
Ketika juga kami sempat berbincang dengan Sekjen DPP Partai PD Perjuangan.
Namun kalau misalkan apakah spesifik nanti akan dibahas, tentu ini kami juga masih menanti.
Apakah nanti akan spesifik dibahas terkait dengan melorotnya suara dari PDI Perjuangan.
Dan juga kemudian terkait dengan agenda-agenda dari rangkaian Rakornas selama 3 hari ini.
Kami dapatkan juga informasi sebetulnya dari PDI Perjuangan ini selain akan membahas sikap politik dari partai sendiri.
Ini juga akan membahas ataupun fokus kepada
Agenda-agenda pilkada ke depannya.
Jadi memang banyak agenda-agenda yang masih akan menjadi isu ataupun atensi utama dari PD Perjuangan.
Kita akan bersama-sama nanti seperti apa jalannya Rakornas dari Partai PDI Perjuangan nanti.
Ya, Rizka, yang juga menarik perhatian adalah terkait dengan apakah ada perwakilan dari pemerintah yang diundang dalam Rakernas kali ini?
Karena kita tahu bersama setelah kemarin adanya informasi bahwa Presiden Jokowi.
Ya, betul sekali Imron dan juga saudara, terkait dengan Presiden Jokowi.
Ini seperti yang kita ketahui juga Presiden Jokowi sudah sebelumnya, sebelum acara Rakornas ini juga sudah dua kali absen dari acara PDIP.
Jadi memang kalau misalkan untuk apakah ada dari pemerintahan yang akan hadir nanti di Rakornas ini kami juga belum dapat info begitu.
Namun yang jelas berdasarkan nama-nama yang kami pegang.
Ini dari kader dari Partai PDI Perjuangan sendiri ini juga akan hadir.
Ini kan kita ketahui juga dari Menteri Sosial Risma Maharani ini merupakan kader Partai PDI Perjuangan juga.
Dan juga nama-nama kader PDI yang juga saat ini tengah duduk ataupun menjabat di pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Baik, ada beberapa pembahasan yang akan menjadi fokus dalam Rakernas kali ini.
Di antaranya adalah sikap politik dari PDI Perjuangan, apakah akan memutuskan bergabung dengan pemerintahan Prabowo Gibran atau tidak.
Dan juga terkait pembahasan agenda pilkada yang akan berlangsung ke depan.
Terima kasih Fedriska Ananda, jurnalis Kompas TV atas laporan Anda.